Walau sempat terdampak kenaikan harga BBM pada kuartal 3 tahun lalu,
Angka inflasi di dalam negeri terus menunjukkan perkembangan positif nih Sobat Rupiah.
Meski menemui beberapa tantangan utama,
Mulai dari digitalisasi pangan, produksi dan distribusi,
Namun, inflasi kita tercatat terus mengalami perubahan signifikan.
Sempat menyentuh angka 11,47% year on year di bulan Juli 2000.
Data inflasi pada bulan Desember 2022 tercatat menurun drastis.
Kabar menggembirakan ini tentunya tidak lepas dari pengaruh positif.
Respons kebijakan moneter Bank Indonesia.
Serta sinergi erat pengendalian inflasi bersama pemerintah pusat.
Pemerintah daerah, dan mitra strategis lainnya.
Di dalam Tim Pengendalian Inflasi Pusat atau TPIP dan daerah atau TPID.
Melalui Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan atau GNPIP di berbagai daerah.
Lewat penguatan implementasi kerangka 4K.
Ketersediaan pasokan, kelancaran distribusi,
Keterjangkauan harga, dan komunikasi efektif.
Ada 7 program unggulan yang dikedepankan GNPIP untuk mengendalikan inflasi di dalam negeri.
Salah satunya adalah penguatan ketahanan pangan strategis yang meliputi gerakan budidaya pangan,
hilirisasi produk pertanian, dan juga perluasan pupuk organik.
Gerakan menanam cabai di pekarangan, Pak. Jadi ini yang
Kita sering sebut sebagai urban farming.
Nah, ini tadi teman-teman urban farming tadi saya tanya dibantu apa?
IoT dibantu digital untuk supaya bisa urban farming.
Jadi ini yang kami support, dan tentunya salah satu lagi Pak Gubernur dan Bapak Ibu sekalian, kami ingin mensupport.
Kita lakukan gerakan nasional menanam cabai.
Karena cabai ini seperti kata Pak Gub adalah barang produksi kita.
Dan alhamdulillah tadi GNPIP ini sudah memberikan hasil.
Jadi untuk meningkatkan produksi tentunya stakeholder termasuk Bank Indonesia ini terjun langsung ke lapangan.
Bagaimana untuk meningkatkan produksi cabai dan bisa menekan inflasi.
Kabar baiknya lagi, memasuki periode Ramadan dan jelang Idul Fitri,
Inflasi indeks harga konsumen bahkan
Tercatat tetap terjaga sebesar 0,18% month to month per Maret 2000.
Perkembangan ini terutama didorong inflasi volatile food yang cenderung stabil dan terjaga.
Meski demikian, kewaspadaan tetap perlu diutamakan.
Sinergi dan inovasi perlu diperkuat untuk menjaga inflasi berada dalam kisaran sasaran.
Jangan berpuas diri dulu.
Puji syukur 2022 kita sudah lewati secara baik.
Tapi 2023 ini mari kita perkuat sinergi dan inovasi untuk ketahanan pangan.
Dalam rangka pengendalian inflasi.
Kabar positif ini tentunya jadi semangat kita ke depannya untuk terus ikut beri makna bagi ketahanan ekonomi melalui keterjagaan inflasi pangan di Indonesia ya Sobat.
Ucapan terima kasih untuk Bank Indonesia yang sudah langsung memantau kelompok-kelompok yang betul-betul bergerak secara awalnya secara mandiri.
Harapan kami ke depan ada perhatian secara berkelanjutan untuk pengembangan semua usaha pangan.
Ya, khusus untuk yang berpengaruh dengan inflasi ini.
Makanya, yuk dukung terus upaya Bank Indonesia bersama tim pengendalian inflasi pusat dan daerah dalam menyukseskan Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan atau GNPIP.